Semoga untuk ke depannya tidak ada lagi teror-teror macam inilah ya. Capek. Iya, Pak Rete. Iya, bener.
Banget. Dan kalian tahu ya, Pak RT, Ibu Ranti, ini semua berkat siapa? Siapa? Eh, nggak usah dijawab. Kalau ngelihat dari
Gaya ngomongnya ini teh Bu Messi mau membanggakan diri kan? Maksudnya ini teh karena Bu Messi gitu.
Ya, hah? Karena Bu Messi? Gak enak banget sih udah ketahuan jadinya. Udah ketahuan gimana orang.
Messi dari awal juga ngajakin kabur terus, pengen pulang. Kenapa jangan? Lah, kalian
Kok pada di sini? Gimana sih? Kita nggak bisa tinggal diam, Om. Kita harus tolongin Ali, Rafa,
Bahaya. Gimana sih? Kok nanggung? Mana ya? Iya, takut. Ya Mami, kan kita setia kawan. Om RT, mereka jangan.
Dibebasin. Iya, kenapa alasannya nggak boleh dibebasin? Kenapa? Kan kasihan diikat gitu coba.
Rambutan rapi ah. Mereka itu perampok barang antik. Salah satu dari mereka ada yang jadi hantu leak. Terus.
Nyuri kitab kuno itu. Hah? Oh, penjahat dia ternyata. Sip, geledah mereka. Cari kitab gaibnya. Ya, cepetan.
Pasti ada. Enggak ada sama kita, Pak. Enggak ada. Kita enggak ada. Enggak ada, enggak ada. Enggak ada, Pak.
Hantu leak palsunya yang udah bawa kitab itu pergi, Pak RT. Yang tadi hantu leak yang asli nih. Iya, bener bener.
Kembalikan kitab saya.
Saya nggak akan balikin kitab ini. Karena kitab ini harganya mahal. Kembalikan.
Kembalikan. Kembalikan kitabku. Kembalikan kitabku. Kembalikan kitabku. Tidak. Kembalikan kitabku.
Kembalikan kitab saya.
Saya nggak akan balikin kitab ini.
Karena kitab ini harganya mahal.
Ali, Rafa, tuh lihat hantu liak palsu dikejar sama hantu liak asli.
Dong. Perbuatan jahat itu di akhirnya akan berbuat jahat juga.
Ayo kita kejar.
Kenapa nampak sendalnya, Kak?
Aduh, Rafa, Ali, Adam.
Kalian di mana sih?
Sabar, Bu Ranti.
Jangan bermuram durja, apalagi sedih, Bu Ranti.
Semua pasti akan ditemukan dalam keadaan sehat walafiat.
Yang penting mas sekarang kita berusaha dan juga berdoa.
Iya, Pak Rete.
Itu topinya Adam kan?
Berarti benar mereka jangan-jangan gak jauh dari sini.
Itu milikku, bukan milikmu.
Ada yang minta tolong tuh.
Arahnya dari sana.
Aduh.
Aku
Makasih adik-adik.
Udah nyelamatin saya.
Bukunya udah diambil.
Sama hantu leak yang asli.
Tante jangan rampok lagi ya, Tante.
Saya udah kapok.
Gak mau lagi dikejar-kejar sama hantu leak yang asli itu.
Serem pokoknya, takut.
Masa sih hantu laki tuh ambil buku dari tante?
Hantu leak itu asli.
Karena dia itu penjaga kitab goib.

Kami akan memproses secara hukum.
Kalau begitu terima kasih.
Sama-sama, Pak.
Gimana gimana, bagi rata aja.
Hantu-hantuan di kampung kita ini sudah tidak ada lagi.
Iya benar.
Semoga untuk ke depannya tidak ada lagi teror-teror macam ini.
Iya, Pak Rete.
Iya, bener banget.
Dan kalian tahu ya Pak RT Ibu Ranti?
Ini semua berkat siapa?
Gak usah dijawab.
Ini teh Bu Messi mau membanggakan diri kan?
Maksudnya ini teh karena Bu Messi gitu ya?
Hah? Karena Bu Messi?
Gak enak banget sih udah ketahuan jadinya.
Udah ketahuan gimana?
Orang Bu Messi dari awal juga ngajakin kabur terus.
Itu cuma kamuflase.
Berani, ya kan?
Ya nggak apa-apa lah, takut juga bangga.
Kenapa kalian manyun gitu?
Hah? Udah jelek mah udah jelek aja mukanya, jangan dijelek-jelekin.
Emang udah jelek, Pak.
Sekarang aku tuh gimana gak mau manyun, Pak?
Mestinya tuh kita dapat duit banyak.
Sekarang nggak jadi.
Ih, aduh, lagian udahlah gak usah dipikirin.
Emang mukanya juga nggak ada bakat kaya, iya nggak?
Masa kita nggak ada kelihatan muka kaya sih?
Nasib orang siapa tahu, Pak RT.
Tahu jadi miskin Pak RT.
Sabar ya, Pak. Semoga rezeki.
Papa diganti yang lebih besar.
Namanya juga mudah-mudahan.
Bisa bener bisa enggak ya.
Ini ada surat, Pak.
Buat Pak Direktur.
Oh, itu tuh, orangnya bertiga tuh yang lagi.
Itu lagi dilalerin.
Itu mah kita kita.
Surat dari mana sih?
Ini Pak, surat dari undian mie instan.
Selamat Pak Dik dan Dor.
Memenangkan undian mie instan.
Keles. Tadi siapa ya?
Kalau kita-kita itu tampang orang kere.
Rezeki itu udah ngatur.